Media sosial ramai terkait karyawan dengan gaji 5 juta harus membayar pajak.
Ditjen Pajak buka suara terkait hal ini.
Ditjen Pajak menyebut aturan pengenaan pajak ini bukan aturan baru.
Karena sudah tertuang dalam Undang-Undang 36 Tahun 2008 tentang pajak penghasilan.
Namun dalam Undang-Undang Harmonisasi Perpajakan Lapisan Tarif Penghasilan.
Dinaikkan dari 50 juta rupiah per tahun menjadi 60 juta rupiah per tahun.
Sehingga masyarakat dengan penghasilan kecil dilindungi.
Sedangkan berpenghasilan tinggi dituntut kontribusi lebih.
Dalam simulasi yang diberikan Ditjen Pajak ini, terlihat karyawan dengan gaji 4,5 juta per bulan.
Tidak dikenakan pajak alias 0 rupiah.
Sementara karyawan dengan gaji 5 juta rupiah membayar pajak sebesar Rp300.000 per tahun.
Dengan perhitungan penghasilan per tahun 60 juta dan penghasilan kena pajak 6 juta.
Alhasil, ketentuan 5% pajak dikenakan terhadap penghasilan.
Kena pajak sehingga perlu membayar pajak sebesar Rp300.000.
Dari simulasi tersebut, perubahan aturan Undang-Undang PPH ke Undang-Undang HPP.
Tidak menambah beban pajak sama sekali bagi orang pribadi dengan gaji sampai dengan 5 juta rupiah per bulan.
Dalam aturan HPP ini juga mengatur lapisan tarif PPh orang pribadi.
Yang dibagi menjadi lima lapisan dengan kategori penghasilan yang berbeda-beda.